Gema takbir terdengar dari Masjid Nurul Haq, Sembaris Raya, Kebon Baru Tebet, Jakarta Selatan, Kamis malam.
Kumandang takbir ini dilantunkan jemaah Muhammadiyah yang telah menetapkan 1 Syawal 1444 Hijriah.
Jatuh pada Jumat 21 April 2022.
Berbagai persiapan juga telah dipersiapkan panitia Masjid Nurul Haq seperti pembuatan garis untuk saf sholat Idul Fitri hingga penyaluran zakat. Insya Allah di Masjid Nurul
Kebon Baru ini, besok pagi jam 7 kita akan mengadakan sholat Id di lapangan masjid gitu ya, di halaman masjid dengan menggunakan sebagian jalan. Ya, kita saling menghormati saja dengan yang lain yang tidak merayakan, tidak ada masalah. Perbedaan di dalam Islam adalah rahmat. Jadi Gema takbir juga terdengar di Solo, Jawa Tengah, tepatnya di Komplek Keraton Kasunanan.
Ratusan warga melakukan takbir keliling memutari Karaton Dinasti Mataram Islam dengan membawa obor dan lampu warna-warni.
Warga juga melakukan beberapa seni pertunjukan mulai dari aransemen musik, gerakan yang bersamaan, hingga atraksi api.
Kita menampilkan aransemen dari Takbir sendiri dan juga ya Nabi Salam, ada dua lagu.
Kemudian kita kolaborasi dengan gerakan dan aransemen musik yang ada.
Warga Muhammadiyah di Kota Makassar, Sulawesi Selatan juga mengumandangkan takbir Kamis malam.
Seperti di Masjid Sabulus Salam Al-Huri di dalam area kampus Universitas.
Sementara untuk persiapan sholat Id pada Jumat pagi, segala persiapan juga telah rampung, di antaranya mengatur saf sholat.